Saya maksudnya. Ya iyalah, siapa lagi?
Sini dulu. Oh iya, tapi yang ini belum selesai. Habis ini selesai saya bantuin ibu di sana ya.
Sekarang udah sadar, meskipun Oma kritis tapi
Oma udah sadar. Dan dia pasti akan kasih tahu kejadian sebenarnya seperti apa.
Yang mencelakakan saya.
Siapa ya orang yang aku tabrak malam itu?
Darah di baju aku itu pasti kena dari dia.
Itu artinya dia yang udah nyelakain Oma.
Tapi dia siapa?
Hei, anak baru.
Gak denger ya?
Ya iyalah, siapa lagi?
Bersihin sini dulu.
Oh iya, tapi yang ini belum selesai.
Abis ini selesai saya bantuin ibu di sana ya.
Pakai ngebantah lagi.
Di sini belum.
Gak usah ngebantah.
Kurang ajar kamu ya.
Dari tadi udah disuruh-suruh.
Kenapa pakai mata? Hah?
Dokter, bagaimana keadaan oma saya, dok?
Pak Rizal, di dalam tadi.
Bularas memberitahu saya sesuatu.
Siapa yang menyebabkan dia seperti ini?
Oma Laras pasti udah ngomong kalau aku yang getok dia.
Siapa pelakunya, dok?
Tolong kasih tahu kami siapa pelakunya.
Dan itu pasti bukan Aida, kan? Sebaiknya aku ngaku aja.
Sayangnya, sebelum sempat mengatakan sesuatu,
Bularas sudah tidak sadarkan diri lagi.
Saya khawatir kondisi Bularas ini semakin kritis.
Karena tadi sempat muntah darah.
Mungkin pihak keluarga sebaiknya bersiap-siap.
Kondisi Bularas sekarang ini.
Tidak mungkin bisa bertahan.
Gak bisa, dok.
Dokter harus berusaha semaksimal mungkin.
Untuk menyelamatkan oma saya, dok.
Bagus loh Oma Laras keburu pingsan lagi.
Kali ini dia nggak akan bangun lagi untuk selamanya.
Jadi aku juga aman.
mak mak mak
Mak, mak, mak.
Astagfirullahaladzim.
Saya mau bertemu dengan Pak Firman, ada?
Pak Firmannya pingsan.
Kayaknya Pak Firman terlalu sedih mikirin Aida, Bu.
Kalau begitu, saya boleh melihat kondisinya?
Papa harus kuat.
Ibu ada di sini.
akhirnya bapak sadar juga
Sadar juga.
Mengucapkan terima kasih sama Bapak.
Karena Bapak telah mencabut tuntutan Bapak terhadap saya.
Tapi tadi pas kebetulan di depan saya ketemu dengan Bondan.
Katanya Papa sakit.
Firman sedang memikirkan Aida?
Saya adalah laki-laki tidak berguna.
Saya tidak bisa melakukan apa-apa sementara Aida ada di penjara.
Bapak tidak boleh punya pikiran seperti itu.
Pak Firman adalah ayah yang terbaik buat dia.
Karena kamu adalah hasil buah cinta saya dengan ibu.
Ibu bisa membantu saya.
Tolong Ibu bicara sama Umar.
Dan tolong kasih tahu kasus Aida.
Saya yakin dia pasti mau menolong.
Karena dia tahu Aida.
aida itu kan adalah anaknya

Apa?
Umar.
dan berhenti suka menggammalkanku
nanti bu panggil
Maksud Pak Firman apa ya?
Mama.
Maaf, maaf.
Saya sama sekali tidak tahu kalau ibu tidak mengerti soal ini.
Saya pikir ibu sudah tahu.
Sepertinya kecurigaan Bu Dina itu benar.
Saat Pak Umar mengurus pabrik tekstil Ibu di Bandung dulu,
Pak Umar sempat menjalin hubungan dengan seorang wanita di desa sana.
Malah saya dengar kabar wanita itu hamil, Bu.
Ya Allah, berarti wanita simpanan Mas Umar waktu itu adalah Lila.
Dan anak yang dalam kandungan Lila saat itu adalah Aida.
Maafkan saya sekali lagi.
Saya benar-benar tidak tahu.
Muka kamu sampai babak belur begini?
Aida nggak apa-apa kok.
Kamu menjalani hukuman ini.
Itu karena kesalahan yang bukan kamu perbuat.

Kamu juga harus menanggung semua ini.
Kamu masih bisa bilang nggak apa-apa, Aida.
Tante Aida nggak apa-apa.
Beneran, Aida kuat karena Aida tahu banyak yang ngedukung Aida.
Aida tahu banyak yang sayang sama Aida.